Jasad perempuan tanpa kepala ditemukan Selasa pagi oleh warga secara tidak sengaja.
Ketika kejadian, warga melihat kepulan asap dari rumah kosong yang berada di dalam gang sempit sekitar pukul 6 pagi.
Takut api merambat ke bangunan lain, warga berupaya memadamkan si jago merah.
Namun warga terkejut karena di teras samping rumah kosong yang terbakar tergeletak jasad perempuan tanpa busana dan tanpa kepala.
Yang memiriskan, kepala korban ditemukan puluhan meter dari lokasi tubuh korban.
Saksi mata menuturkan sebelumnya sekitar pukul 2 dini hari, warga sempat mendengar teriakan minta tolong dari arah rumah kosong.
Pertama itu jam 2 subuh itu, Pak ai, ada orang minta tolong di belakang rumah tuh.
Minta tolong. Nah, habis itu jam 6 tadi, sekitar jam 6-an ada kayak ada orang warga sini langsung ke rumah ulun, ya ulun ada api nah di situ aja. Langsung anu.
Tidak lama, aparat kepolisian Polsekta Banjarmasin Barat dan Polresta Banjarmasin.
Datang melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di lokasi, polisi menemukan barang yang diduga milik terduga pelaku.
Yakni plat kendaraan bermotor, pengeras suara, dan kain yang digunakan untuk membakar, serta pakaian korban.
Kita datang identifikasi supaya cepat mayat diotopsi.
Kemudian diidentifikasi, kami melakukan penyelidikan nanti.
Identitas belum kita temukan.
Termasuk daripada pelaku. Kami langsung mengumpulkan saksi dan barang bukti kita.
Jasad perempuan dimutilasi dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Ulin, Banjarmasin.
Polisi berharap warga yang merasa kehilangan anggota keluarga segera melapor untuk keperluan identifikasi. Muhammad Risanta, Banjarmasin, Kalimantan.